Kini tak perlu khawatir dengan permasalahan bau kaki.
Dua orang pelajar salah satu SMA negeri di Palembang, Sumatera Selatan.
Khairul Apandi dan Berlin Fitrah Al-Kausar.
Berhasil menciptakan alas kaki antibakteri.
Yang dapat menghilangkan bau tidak sedap pada telapak kaki.
Awalnya karya ilmiah ini terinspirasi dari banyaknya enceng gondok.
Yang mengganggu aliran drainase di depan sekolahnya.
Mereka mencampurkan enceng gondok dengan sejumlah bahan.
Seperti pelepah palem, tepung tapioka, dan natrium hidroksida.
Penelitian ini dilakukan sejak November 2019 hingga Januari lalu.
Alas kaki antibakteri ini awet digunakan selama 1 bulan.
Untuk pengguna yang jarang beraktivitas.
Sedangkan untuk yang sering beraktivitas
Kemampuan mereduksi bau kaki hanya bisa bertahan selama 14 hari.
Selain menghancurkan bakteri bau kaki,
Enceng gondok juga berfungsi menyerap air dan mudah dibentuk.
Ternyata eceng gondok mengandung senyawa.
Yaitu flavonoid yang dapat mereduksi bakteri penyebab bau kaki.
Jadi kebetulan sekali kami memanfaatkan eceng gondok yang menumpuk tadi.
Untuk membuat produk kami ini.
Terbukti bermanfaat, karya ilmiah ini berhasil meraih medali perunggu.
Dalam kompetisi Indonesian Science Project Olympiad 2020 di Jakarta.
Pada tanggal 21 hingga 23 Februari lalu.
Nantinya pengolahan limbah ini diharapkan dapat menjadi barang yang bernilai.
Dan bekerja sama dengan produsen sepatu.
Agar alas kaki dapat dipasarkan secara komersil.
Hanif Khairandi, Palembang, Sumatera Selatan.